Membawa kenangan destinasi wisata Indonesia ke rumah. Hal ini bisa dilakukan dengan membawa souvenir ataupun foto-foto kenangan dari destinasi wisata.
Namun ternyata ada hal lain yang dapat dilakukan, yaitu dengan mewarnai dinding rumah Anda. Mendekorasi rumah dengan mengubah warna ruangan bisa menjadi hal yang
Menyenangkan sekaligus menantang. Menambahkan kepribadian dalam ruangan seperti menghadirkan kenangan.
Akan panorama alam atau destinasi wisata di Indonesia tentunya menjadi pilihan yang patut dipertimbangkan. Akzo Nobel dari produsen cat dan pelapis Dulux Cadillac kini memperkenalkan rangkaian warna pilihan barunya bertajuk Warna-Warni Favorit Indonesia.
Rangkaian warna ini memang terinspirasi dari keindahan panorama alam dan destinasi wisata favorit yang ada di Indonesia. Iya.
Kami terinspirasi dari warna-warna favorit Indonesia, di mana tempat-tempat tersebut adalah tempat-tempat tujuan wisata yang favorit ya.
Contohnya seperti di Raja Ampat.
kemudian ada di raja ampat

Padi yang ada di Ubud gitu ya.
Kemudian Pantai Pink yang ada di Lombok.
Kemudian juga tentunya Borobudur gitu ya.
Yang memang banyak orang Indonesia datang ke tempat-tempat wisata tersebut.
Jadi kami ingin membawa memorinya kembali itu ke dalam rumah.
Sebanyak 8 warna-warni favorit Indonesia dari Dulux Catelax seperti warna biru yang terinspirasi dari keindahan alam Raja Ampat.
Warna kuning yang terinspirasi.
Dari pancaran langit Borobudur diperkenalkan oleh AkzoNobel kepada media pada Kamis 21 September 2023 siang di bilangan Jakarta Pusat.
Figur publik dan penggiat wisata Nadine Chandrawinata yang turut hadir dalam acara tersebut menyebutkan.
Warna-warni favorit Indonesia dari Deluxe Catalog mempermudah ibu-ibu muda sepertinya untuk memasukkan warna-warna alam Indonesia ke dalam rumah.
Seperti dengan hashtagnya bawa Indonesia ke rumah.
Ya dari.
Laskar Tilax sudah menunjukkan bahwa ini dipermudah nih dengan adanya warna-warna yang mencerminkan keindahan Indonesia kita.
Itu sangat mudah kita bawa ke dalam rumah kita.
Apalagi kita bisa konsultasi dengan warna sesuai karakter kita.
Kemudian juga aman seperti tadi Bu Ayu udah ceritakan bahwa pada saat masuk ke akuatik juga tidak mencemari lingkungan.
Itu yang paling penting sebenarnya.
Apalagi anak-anak yang sekarang aktif.
Dengan kreativitas, rumah berantakan dengan coretan tidak perlu khawatir karena Dulux akan membereskan permasalahan ibu-ibu muda dengan kreativitas anak-anak yang dindingnya penuh dengan warna-warna.
Warna-warni favorit Indonesia dari Dulux Catalog ini tidak hanya dihadirkan untuk penggunaan di rumah.
Dalam rangka mendukung Hari Pariwisata Sedunia pada 27 September 2000.
aksonobel juga melakukan pengecatan pada beberapa destinasi
Juga melakukan pengecatan pada beberapa destinasi wisata populer di Indonesia melalui program Let's Color.
Beberapa destinasi wisata yang telah diwarnai adalah THP Kenjeran Surabaya, Desa Suryatmajan, Yogyakarta, serta kawasan Kota Tua dan Jembatan Siti Nurbaya Padang.